Ini kelelahan.
Bagus tengah.
Gitu lah. Dan sekarang perwakilan dari sekolah Putri Ingin Pintar.
Aku pasti gak bakal menang.
Teman-teman, aku punya ide.
Ide apa tuh?
Ini uangnya, Mas.
Nah loh, kok musiknya jadi cepet banget?
Aduh, Putri kesian banget.
Kami terpaksa memberikan nilai rendah kepada Putri.
Karena Putri melakukan kesalahan terjatuh.
Berarti pemenang dari lomba senam ini adalah Nana dari sekolah kami.
sobat petugas seni
Aduh, kok semuanya jadi muter-muter gini ya?
Putri kan gak naik komedi.
Bapak, Putri ini kelelahan dan dehidrasi.
Karena tadi Putri melakukan lomba itu sendirian.
Jadi sebaiknya Putri beristirahat beberapa hari dan tidak ikut lomba lagi.

Nggak bisa begitu dong.
Kalau nggak bisa bertanding, dianggap mengundurkan diri.
Jadi sekolah saya yang menang.
jadi sekolah saya yang menang
Saya juga setuju.
Jadi kalau begitu, sekolah Putri Ingin Pintar harus segera ditutup.
Iya, kita udah berhasil kasih susu kadaluarsa itu.
Jadi, papa dan mamanya Nana yang membuat anak-anak sakit perut.
Lebih baik aku tebarkan serbuk kebenaran agar siapa yang telah melakukan kecurangan.

Saya dan suami saya sudah meracuni anak-anak dengan susu.
Kadaluarsa. Enak aja mau main bersihin pertandingan. Iya dong, saya.
Udah rugi kasih.
Ke tukang susu itu.
Keceplosan sih, Mak? Papa juga kok keceplosan sih? Apa? Kalian berdua benar-benar keterlaluan ya. Anak kami Zara sama Zaki juga minum susu itu. Kalau sampai kenapa-napa gimana? Kalian mau tanggung jawab?
Ma, sudah, ma.
Lagian kan anak anak udah diobati.
Ini ada hal yang lebih penting.
Ibu, ternyata kecurangan tuh ada di pihak sekolah ibu.
Jadi yang harus didiskualifikasi adalah sekolah ibu.
Enak aja, itu kan di luar persetujuan saya. Ya sudah.
Sudah, sudah, sudah.
Begini saja, Bu.
Kalau pertandingan ini kita tunda?
Kita tunggu sampai keadaan anak anak lebih baik.
Seperti usulan tadi, gimana?
Ya udah, saya setuju.
3 hari lagi kita tanding sepak bola.
Tuh, Pa. Bener kan Mama bilang, mereka itu nggak ada yang bisa main bener.
Mainnya aja jelek, apalagi pelatihnya gak bisa ngelatih.
Udah deh, Mama kan udah bilang tutup aja sekolahnya Putri.
Daripada buang-buang uang terus.
Ya nggak bisa begitu dong, Ma.
Biar bagaimanapun papa tuh masih yakin anak-anak kita bisa menang.
Iya, kalau pelatihnya bener, tapi kalau pelatihnya PRT.
lalu siapa yang menang
lalu siapa yang menang
Sambil senyum tiga jari.
lalu siapa yang menang
ya.
lalu siapa yang menang
Pak RT, Pak RT.
Oh iya, yuk kurang bentar ya.
Ada apa kalian?
Begini nih Pak RT ya.
Saya nggak ada maksud tidak menghargai Pak RT, tapi.
Saya mengerti apa yang kalian mau bilang, kan?
Kalian mau bilang bahwa kita harus mencari pelatih lain, kan?
Ya tidak apa-apa kalian.
Syukur, saya memang tidak berbakat jadi pelatih bola.
Saya cuma berbakat jadi foto model.
Bagus deh kalau Pak RT udah ngerti.
Terima kasih kalau mau mengerti, Pak Ustadz.
Tapi kita harus.
Sampai jumpa.